Meski hari ini ribuan massa akan memadati sejumlah ruas jalan di ibu kota.
Aktivitas warga tetap berjalan normal, para pelajar, karyawan, dan juga pelaku usaha.
Tetap beraktivitas seperti hari-hari biasa.
Untuk melihat lebih dekat bagaimana kira-kira aktivitas warga pagi ini,
Kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Akbar Junisa Surya.
Di halte Transjakarta Sarinah. Good morning, Akbar.
Di belakang Anda memang kita masih bisa melihat ya.
Ada yang hilir mudik, warga datang ataupun menaiki bus Transjakarta.
Tapi bisakah Anda menyuplik apa kata warga Jakarta soal 4 November ini?
Ya, selamat pagi Daniar dan juga Prabu Revolusi.
Hari ini memang rencananya akan ada aksi unjuk rasa yang cukup besar.
Dari ribuan ormas Islam, masa ormas Islam maksud saya yang akan memadati Jakarta.
Yang menuntut pemerintah untuk melakukan penegakan hukum atau penangkapan.
Terhadap calon gubernur DKI Basuki Cahayapurnama.
Yang diduga melakukan penistaan agama saat melakukan.
penegakan hukum atau penangkapan terhadap calon gubernur dki basuki cahaya purnama
yang diduga melakukan penegakan hukum atau penangkapan terhadap calon gubernur dki basuki cahaya purnama
Yang berjaga di perempatan atau di lampu merah Sarinah ini mengatakan.
Kepadatan lalu lintas dan juga keramaian aktivitas warga tidak seperti hari biasa.
Artinya memang meski aktivitas tetap berjalan, namun ada sedikit perubahan aktivitas.
Artinya tidak seramai hari biasanya karena menurut petugas yang berjaga di lampu merah ini.
Biasanya jam-jam seperti ini sudah mulai dipadati oleh kendaraan.
Dan juga sudah mulai ramai karyawan-karyawan yang datang untuk menuju ke kantornya di
Daerah Tamrin dan juga daerah Sarira ini, Daniar.
Kalau dilihat dari yang menggunakan bus Transjakarta seperti apa, Akbar?
Ya, kalau kita lihat tadi penumpang di halte Transjakarta Sarinah ini memang
Kalau saya lihat sedikit agak berkurang karena biasanya jam-jam berangkat kerja ini.
Bus Transjakarta Koridor 1 ini, yaitu tujuan Blok M Harmoni.
Selalu dipadati oleh penumpang dari arah Blok M menuju ke arah Harmoni.
Namun tadi saya lihat beberapa bus Transjakarta.
Yang melintas dari arah Blok M menuju arah Harmoni.
Cukup kosong, artinya penumpangnya tidak sepadat hari-hari biasa.
Dan bahkan saya lihat penumpang yang berdiri di dalam bus Transjakarta sendiri.
Juga tidak terlalu banyak, artinya hanya sekitar 3 sampai 5 orang saja.
Kalau kita lihat dari hari biasa, jam-jam berangkat kerja biasanya bus Transjakarta.
Koridor 1, koridor 6 yang merupakan koridor yang sering dipadati oleh karyawan.
Karena melewati banyaknya daerah perkantoran selalu dipadati oleh penumpang.
Baik itu yang turun di daerah
Sudirman maupun di daerah Tamrin ini karena kita tahu daerah ini merupakan kawasan perkantoran.
Warga Jakarta sendiri yang tadi saya sempat bertanya kepada mereka.
Mereka mengatakan bahwa memang ada sedikit kekhawatiran bagi mereka.
Terkait aksi unjuk rasa hari ini, namun mereka percaya kepada pengamanan.
Yang akan dilakukan oleh aparat kepolisian, di mana informasi yang saya terima.
Untuk mengamankan aksi unjuk rasa hari ini, polisi akan menerjunkan
Atau menyiagakan sedikitnya sebanyak 18.000 personil yang disebar di beberapa titik.
Konsentrasi massa. Dan dari pagi tadi juga saya sudah melihat banyak sekali.
Iring-iringan mobil kendaraan kepolisian, baik itu kendaraan taktis maupun kendaraan water cannon.
Yang sudah bergerak menuju ke arah istana yang nantinya akan menjaga aksi unjuk rasa.
Dari ribuan masa Ormas Islam ini, Prabu.
Oke, baik Akbar, terima kasih atas informasi Anda dari bilangan Thamrin Jakarta.
Jadi memang warga.